Komisi 7 DPR mendesak manajemen PT Freeport mencopot Cepi Hakim sebagai presiden direktur terkait insiden perkataan kasar yang ditujukan kepada anggota DPR.
Mukhtar Tompo usai rapat kerja beberapa waktu lalu.
Dalam konferensi persnya, Komisi 7 DPR menilai perkataan dan perlakuan kasar.
Yang dilakukan Cepi Hakim telah melecehkan fungsi pengawasan dan hak bertanya yang dimiliki setiap anggota DPR.
Bagi Komisi 7 DPR, perbuatan Presdir PT Freeport tak hanya melecehkan anggota DPR, tapi juga institusi DPR yang bermitra dengan Freeport. Dalam melaksanakan fungsi, tugas, dan kewenangannya sebagai anggota dewan. Dirut di
Komisi 7 juga menegaskan tidak akan membuka rapat kerja dengan Freeport sebelum ada permintaan maaf dan pencopotan Chappy Hakim sebagai Presiden Direktur. Layak dan menjadi sulit koordinasi Komisi 7 ini.
Kami berharap pimpinan komisaris PT Freeport.
Ini untuk mempertimbangkan.
Mempertimbangkan saudara Cepi Hakim dalam melanjutkan kepemimpinan Freeport ke depan.